Dan langsung saja kita berbincang dengan Hendra Hendrawan, seorang warga net tepatnya yang menemukan adanya praktek jual beli data EKTP dan kartu keluarga di media sosial Facebook.
Selamat malam, Mas Hendra.
Mas Hendra, kita perlu apresiasi juga bahwa kemudian apa yang Anda ungkap begitu ternyata sekarang sudah ditindaklanjuti oleh pihak berwajib.
Tapi kita ingin mendapatkan informasi lebih detail.
Sebenarnya saat Anda mengetahui ada transaksi jual beli data tersebut, bagaimana kronologinya, Mas?
Jadi sih sebenarnya saya udah gabung grup itu tuh udah lama ya Mas, dari kalau nggak salah bulan Februari.
Itu di Facebook ya atau di media sosial apa?
Pertama saya tahu dari teman saya yang update status gitu ya, katanya ketipu.
Nah, pas saya lihat si teman saya itu jawab dari grup itu gitu, dari market official.
Nah, ya udah saya iseng aja join ya, karena kebetulan saya jarang buka-buka Facebook, jadi saya nggak tahu gimana gitu isinya apa.
Cuma pas kemarin kebetulan pas Kamis malam saya cek ngelewat di beranda saya gitu ya, ada yang nyari KTP sama kakak gitu Mas.
Nah, dari situ pertamanya sih saya screenshot aja, nggak curiga apa-apa ya.
Pas ada yang nanya, itu dipakai buat apa?
Nah, saya jadi penasaran juga ya, langsung saya cek gitu ke isi grupnya. Pas saya cek, oh isinya ada yang jual buat paylater, ada yang buat kredit online gitu, Mas.
Saat Anda masuk ke grup itu atau join ke grup itu, apakah langsung diterima oleh komunitas itu atau harus ada verifikasi data, nama atau
Akun tertentu begitu Mas Hendra atau bagaimana? Terbuka saja begitu?
Oh, saya waktu itu langsung dimasukin aja, nggak ada yang harus ini itu gitu, Mas.
Setelah Anda masuk dan join di grup itu, apa yang Anda temukan di dalam grup tersebut?
Percakapan seperti apa yang Anda temukan di sana?
Oh, waktu itu belum saya cek sih, karena saya kan jarang buka Facebook juga gitu ya, Mas.
Jadi baru-baru ketahuannya malah sekarang.
Jadi saya sendiri sih waktu itu masih belum tahu gitu. Bahkan saya aja nggak tahu kalau saya udah di ACC buat masuk grup itu gitu, Mas.
Setelah Anda tahu bahwa kemudian di dalam itu ada transaksi jual beli data ilegal, apa yang Anda lakukan saat begitu beredar nama, NIK, KK, bahkan ada foto selfie dari si pengguna?
Data itu sendiri ada di dalam akun.
Ya, langsung saya buru-buru screenshot.
Update ke Twitter, tag ke Kemenkominfo.
Lagi ya, Pak Rudianta.
Banyak deh, langsung.
Tek-tek, soalnya kan bahaya.
Juga ya Mas kalau misalkan di
Lama-lama. Oke.

Berapa harga yang dijual, ada berapa.
Banyak jumlah data yang diperlukan.
Dan untuk keperluan apa saja?
Berdiskusi di dalam itu bisa lebih.
Spesifik, Mas Hendra?
Kalau harga sih.
Itu kayaknya beda-beda ya.
Soalnya kan harganya juga.
Nggak ditunjukin secara.
Langsung di komentar ya, Mas.
Pada lewat PM.
Itu di komentar satu kakak.
Sama KTP itu cuma dihargai
Si data-datanya itu dipakai.
Ya yang kayak gitu deh pokoknya.
Berinteraksi di grup itu?
Atau menggali informasi tertentu?
Di sana atau hanya
Memang memantau saja atau bagaimana?
Oh, saya kalau berinteraksi.
Sama sekali enggak ya, Mas.
Di scroll aja isi grupnya apa gitu.
Dari hasil nge-scroll aja.
Memastikan bahwa kemudian orang orang.
Yang berada di grup itu memang memiliki.
Akun Facebook yang terverifikasi.
Begitu ya, artinya bukan.
Anonim atau akun bot begitu ya?
Bukan, cuma akunnya itu bukan akun yang.
Nampakin identitas asli gitu, Mas.
Sebagian ada yang pakai.
Foto kartun, foto yang kayak gitu deh.
Bukan foto muka sendiri gitu.
Tampilan akun akun tersebut memang.
Sudah join dengan.
Facebook itu sendiri ya?
Oke, lalu kemudian.
Setelah Anda ketahui ada transaksi seperti itu,
Anda mencoba untuk menghubungi salah seorang.
Di dalam akun tersebut secara pribadi atau
Ngehubungin, soalnya kalau ngehubungin kan.
Diancam atau gimana ya Mas ya.
Jadi ya langsung saya cepat-cepat upload aja.
Artinya dengan Anda mengupload ke sejumlah media sosial ini.
Apakah ada respon dari orang orang yang berada di akun akun tersebut? Kan jumlahnya saya lihat ada.
Saya besoknya langsung di-kick dari grup.
Terus grupnya ganti nama.
Setelah ganti nama.
Langsung berubah dari.
Yang asalnya tertutup jadi rahasia gitu.
Oke, jadi keberadaan Anda diketahui akhirnya oleh orang-orang di dalam grup itu.
Sehingga kemudian Anda dikritik dari grup itu dan Anda membongkar.
Transaksi mereka di sana?
Enggak, itu sesudah saya ngebongkar.
Jadi ada yang lapor ke grup itu.
Udah di kick, grupnya ganti nama.
Udah ganti nama, di pengaturannya asalnya grup itu tertutup jadi rahasia.
Oke, sehingga Anda kemudian sampai saat ini tidak lagi bisa mengakses grup itu.
Sama sekali atau hanya tidak bisa melihat, tidak bisa masuk ke dalam grup itu?
Atau masih bisa melihat bahwa
Grup itu masih ada?
Udah nggak bisa sama sekali, Mas.
Udah nggak bisa ngelihat ini aja.
Itu dari yang komentar di tweet saya di Twitter.
Oh, Anda justru mengetahui bahwa.
Kemudian grup itu berganti nama dan menjadi rahasia dari.
Orang orang yang mereply postingan Anda begitu ya?
Terima kasih Mas Hendra untuk informasinya.